Bella, aku berangkat.
Aku sampai lupa.
Hari ini kan hari pertama Syifa sekolah.
Aku harus bisa antar Syifa ke sekolah sekarang.
Dah, Syifa, jangan nakal ya. Darren nelpon.
Untuk anak aku.
Asal kamu tahu ya.
Afif akan terus tetap mencintai Bella.
Apalagi mereka berdua ada anak.
Mereka akan tetap terikat.
Dan akan tetap terus berhubungan. Ayo, Pak. Harusnya kamu bersyukur, Bella. Afif perlahan sadar. Seorang anak.
Mama mungkin belum tahu.
Tiara ini adalah seorang dokter.
Jadi kalau nanti suatu hari Dedek bayi demam lagi.
Nanti Tiara bisa mengurusnya.
Tapi syukurlah sekarang udah gak apa-apa kan?
Udah gak apa-apa kan?
Yaudah Mama bawa ke kamar dulu ya.
Pengobatan yang paling terbaik untuk bayi sekecil ini.
Karena tangan ibu dan tangan dokter itu berbeda sekali.
Kayaknya Tante Sylvia gak suka deh sama aku.
Sampai nyindir begitu.
Aku balik sekarang ya.
Afif kayaknya terlalu fokus deh sama anaknya.
Bahkan aku pergi pun dia nggak peduli.
Aku.
Aku tahu kok.
Tadi kamu ke rumah Reno kan?
Aku tahu apa pun yang terjadi.
Aku bisa lihat semua itu dari raut wajah kamu.
Pasti kamu kecewa banget.
Gak mau, aku mau sama mama.
Syifa, Syifa jangan lari-larian. Pasang dulu.
Pasang dulu dasinya ya, sayang.
Ke mana, nak?
Hari ini kan hari pertama Syifa masuk.
Syifa, nanti papa yang anterin ya.
Yaudah, dipasangin dulu dasinya.
Ayo kita ke sekolah.
Hari ini seharusnya Bella juga nganter Syifa ke sekolah.
Soalnya gurunya bilang kedua orang tuanya juga harus hadir.
Aku berangkat ya.
Ini bekal siang kamu untuk di kantor.
benci pakaian kabinious

jangan blok mars
benci pakaian kl anxious
stil tak mau jalan
wa aapasya allah
Ya Allah, aku sampai lupa.
Hari ini kan hari pertama Syifa sekolah.
Aku harus bisa antar Syifa ke sekolah sekarang.
Dah, Syifa, jangan nakal ya.
Bella nelpon.
Maaf ya Bella, aku gak angkat telepon kamu.
Biar kamu penasaran, terus kamu datang sendiri ke sekolahnya Syifa.
Jadi, Kak Raina mau coba bikin suami istri ketemu lagi?
Oke, aku ikut bermain.

Hari ini, Syifa mulai masuk ke sekolah TK.
Dan kedua orang tua diharuskan datang untuk mendampinginya.
Apa kamu gak akan datang ke sana?
Ke TK Bunga Matahari.
Sekarang Syifa udah gede.